Tapi ya semoga aja bos baru kita ini baik.
Sepertinya karakter kau ini biasa-biasa saja.
Terus bisa support kita.
Nanti kita lihat apakah kau punya insting sebagai seorang jurnalis atau tidak.
Dan yang paling penting adalah dia nggak suka ngerendahin.
Ini si Indra ada perlu sama Ece.
Enggak kok, enggak.
Si Indra gitu.
Kalian teh mau.
Lagi ada perlu sebentar.
Mau tetap di sini atau?
Aduh, udah siang nih, kita mau izin pamit dulu ya.
Kapan-kapan mampir lagi ya.
Andri teh mau ngomong apa ya?
Suara si Tina.
Desi sama Mira udah pulang.
Beneran mah udah pulang.
Mama duluan aja deh.
Kamu kenapa, Tin?
Kirain teh mau dikeroyok sama tiga orang.
Udah pulang kok.
Dea, lu udah ketemu belum sama bos baru kita? Belum? Emang kenapa? Gak apa-apa sih.
Jangan-jangan lu kangen ya sama bos lama kita si Pak Anton itu? Di, males banget. Ngaku.
Denger ya. Ada juga gue berharap jangan sampai ketemu sama dia lagi untuk
Biasanya dia tuh kalau ngomong judes, suka nyakitin perasaan gua. Terus suka ngerendahin bawahan.
Gimana gue mau berkembang, coy? Iya juga sih. Waktu itu aja gue dikatain amatir.
Tau nggak? Bete nggak sih digituin? Bete sih. Ah, bete. Tapi ya, semoga aja bos baru kita ini baik.
Wajah kau ini pelit kali. Ya. Sepertinya karakter kau ini.

Terus bisa support kita. Nanti kita lihat apakah kau punya insting sebagai
Seorang jurnalis atau tidak. Dan yang paling penting adalah dia nggak suka ngerendahin bawahan. Tapi.
Sepertinya aku ragu dengan kemampuan kau. Paham kau? Iya, paham, Pak. Sekarang kau panggil Selvi. Baik, Pak.
Sel, lo dipanggil tuh sama bos baru kita di ruangannya.
Apa-apa, udah lu yakin aja.
Mudah-mudahan bos baru kita itu baik, oke?
Kau pelit kali.
Sepertinya karakter kau ini biasa-biasa saja.
Bisa nggak suara lu pelanin dikit?
Hitungannya udah pelan loh.
Akan mengupas kisah dan kasus para selebriti.
serta makamnya berat
Bukannya cium tangan, malah nonton TV.
Hani nonton infotainment dulu bentar.
Aja, Mak. Yang harus dihadapi oleh Vanessa Angel.
Soalnya anak Alexa, artis idolane Hani.
Itu pacaran sama pacarnya si Billy udah 3 tahun tuh masa putus toh, Mak.
Kasihan ya, Mak ya.
Indonesia Barat hanya di RCTI. Wela, habis. Banyak banget.
Tumben lu pulangnya cepet.
Sampai jumpa.